Di negara Timor Leste memiliki bandara udara baru yang dibangun oleh kontraktor asal Indonesia dengan nilai proyek sebesar 120 juta dolar Amerika Serikat.
Bandara ini berada di distrik Okusi, sebuah daerah dengan otoritas ekonomi khusus yang memiliki potensi pariwisata dari pesona alamnya yang memukau.
Selamat datang di bandara terbesar di Timor Leste yang berada di zona ekonomi khusus Distrik Oecusse.
Bandara ini awalnya merupakan bandara perintis dengan landasan tanah yang hanya digunakan oleh pesawat kecil.
Pada tahun 2015, perusahaan badan usaha milik negara Wijaya Karya memenangkan tender internasional untuk pembangunan bandara yang letaknya terpisah dari 12 distrik lain di Timor Leste.
Secara geografis, Distrik Oecusse memang merupakan enklave yang berada di daratan Provinsi Nusa Tenggara Timur berbatasan dengan Atambua.
Wijaya Karya membangun seluruh sarana dan
Prasarana bandara di area seluas 5 hektar di kawasan Pantai Makassar Oecusse ini.
Mulai dari landasan sepanjang 2.200 meter hingga menara air traffic control dengan nilai proyek sebesar 120 juta dolar Amerika Serikat.
Bandara ini adalah terbesar di Timor Leste.
Kalau lihat kapasitinya, panjang runway-nya dengan 2.200, kapasiti terminalnya di 500.000 per tahun, 500.000.
Didasari desain populasi di Timor Leste adalah 1,3 juta.
Sehingga terminal ini masih dimungkinkan untuk di-extend sampai dengan kapasitas sesuai dengan keperluannya.
Pada Juni 2019, Bandara Internasional Oecusse yang bisa menampung dua pesawat berukuran sedang plus satu pesawat besar sekaligus ini siap beroperasi.
Kehadiran bandara yang rampung dibangun selama 3 tahun akan membuka keran investasi di negara yang pernah menjadi provinsi ke-27 Indonesia.
Presiden Daerah Otoritas Khusus Okuse Mari Alkatiri menyebut.
pembukaan bandara bisa membuka keperluan investasi di negara yang pernah menjadi provinsi ke dua puluh tujuh indonesia
pemajukan sektor pariwisata di okusi yang merupakan tempat kedatangan pertama bangsa portugis pada tahun seribu lima ratus lima
1515. Waikusi memiliki sejumlah potensi pariwisata seperti perbukitan di bagian tengah kota dan juga pantai di bagian utara serta.
Sebagai monumen-monumen peninggalan Portugis yang menjadi sejarah panjang bagi bangsa Timor Leste. Dan dengan hadirnya bandara baru di Oekusi ini, maka

Dari Jakarta, hanya dibutuhkan waktu 2 jam.
30 menit dengan menggunakan pesawat terbang untuk sampai ke distrik Oecusse. Mahardika Utama, Fordanto Bimantoro, Oecusse, Timor Leste.